Seorang wanita yang sedang melamar pekerjaan protes saat sepeda motornya dirazia karena
Parkir di atas trotoar. Perempuan itu meletakkan sepeda motor di trotoar di kawasan Cempaka Putih,
Jakarta Pusat saat terkena razia petugas Sudin Perhubungan Selasa siang. Wanita ini berdalih
Bahwa nekat parkir di atas trotoar jalan lantaran tak diperbolehkan parkir di lahan parkir.
Perusahaannya tempat melamar pekerjaan. Meski sempat meluapkan protesnya, namun ia hanya bisa
Pasrah saat petugas memberikan sanksi mencabut pentil serta memberinya tilang manual.